Mahkamah Agung menolak peninjauan kembali mantan tenaga honorer SMAN 7 Mataram Baiq Nuril Maknun dalam kasus penyebaran konten bermuatan asusila.
Meski demikian, pernyataan Presiden Jokowi membuatnya sedikit bernafas lega.
Pasca mendengar peninjauan kembalinya ditolak Mahkamah Agung, Baiq Nuril mengaku kaget.
Ia bahkan tak kuasa menantangi saat dikunjungi wartawan Sabtu pagi.
Meski demikian, ia mengaku lega saat Presiden menyampaikan pernyataannya untuk memberikan bantuan dan dukungan amnesti kepada mantan tenaga honorer SMA Negeri 7 Mataram.
Yang menjadi korban pelecehan oleh oknum kepala sekolahnya itu.
Ibu jangan nangis. Malahan dia yang iya, iya nak. Cuman bilang iya nak, ibu kuat, yang penting enak kuat, ibu kuat. Terus katanya dia malahan mami, bapak saya yang nggak kuat. Dia nangis peluk itu anak saya yang paling besar. Sementara itu, Ketua Tim Kuasa Hukum
Baiq Nuril menyatakan akan segera berkoordinasi ke Istana Negara untuk berkomunikasi dengan staf presiden terkait permohonan amnesti.
kepala sekolah namanya nantinya kemudian beliau yang akan mempertimbangkan upaya hukum apa atau upaya apa yang haknya beliau yang akan dipakai untuk menyelesaikan ini
Permohonan amnesti atau apalah.

Di sisi lain, Presiden Joko Widodo mempersilahkan Baiq Nuril mengajukan amnesti.
Atau pengampunan.
Dilansir detik.com, Jokowi segera mempertimbangkan pemberian amnesti kepada Baiq Nuril.
Presiden tak mau mengomentari putusan MA atas kasus tersebut.
Namun ia menegaskan persoalan tersebut sudah masuk ke ranah eksekutif.
Maka ia akan mengambil sikap.
Jokowi mengatakan bila ada permohonan amnesti yang diajukan Baik Nuril.
Maka ia akan membicarakannya lebih dulu dengan Menteri Hukum dan HAM, Jaksa Agung, dan Menko Polhukam.